Diduga stres, seorang pria tak dikenal nekat memanjat papan reklame setinggi 20 meter di Sidoarjo.
Sampai di puncak, pria ini memasang spanduk bertuliskan kecaman kepada aparat hukum sambil mengibarkan bendera merah putih.
Inilah aksi nekat yang dilakukan Agustinus, warga Nusa Tenggara Timur, saat berada di atas tower papan reklame di Jalan Ahmad Yani Waru, Kabupaten Sidoarjo.
Aksi pria nekat ini spontan menghebohkan pengguna jalan yang tengah melintas.
Tak hanya melakukan aksi nekat memanjat papan reklame, Agustinus juga memasang spanduk yang bertuliskan tuntutan kepada penegak hukum.
Untuk mengantisipasi terjadi hal yang tak diinginkan, petugas gabungan menyiapkan skylift milik pemadam kebakaran Surabaya.
Butuh waktu hingga 5 jam bagi para petugas gabungan untuk bisa memujuk Agustinus agar turun dari atas tower.
Saya bilang sudah aman semua dibawa.
Baik-baik aja. Kamu pun akan turun ke bawah, apa pun yang kamu minta sekarang pun kita penuhi.
Dia mau minta ke Jakarta, saya bilang sudah tiket pesawat sudah dibelikan sama Komandan Korem, Komandan Kodim, sama Kapolsek.
Sudah ada di bawah, saya mau belikan tiket.
Agustinus yang diduga memiliki masalah keluarga yang cukup pelik ini langsung dibawa ke Polsek Kwaru untuk diperiksa dan dimintai keterangan lebih lanjut.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.